Di Pilpres 2019 menuai kontroversi. Kritikan datang dari Partai Amanat Nasional yang juga mitra koalisi Demokrat di Pilpres yang menyatakan tidak pas kader Demokrat diberi dispensasi. Partai Demokrat belum memberi sanksi kepada sejumlah kadernya di daerah yang mendukung pasangan Jokowi Ma'ruf Amin pada pemilihan Presiden 2019. Demokrat juga mengistimewakan DPD Papua yang mendukung Jokowi.
Demi kepentingan elektoral partai pada pemilu legislatif mendatang.
Wakil Ketua Umum Demokrat Agus Hermanto mengisyaratkan partainya.
Masih mempertimbangkan formula dan strategi yang tepat.
Untuk menangani masalah dukungan kadernya di Papua.
Kepada pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Demokrat menegaskan tidak bermain di dua kaki.
Dengan membiarkan kadernya di Papua mendukung Jokowi Maruf Amin.
Sebab dari 34 DPD.
Hanya 5 DPD yang mendukung Jokowi.
Rasanya tidak ya, beda dengan apa hal yang disampaikan tadi.
Dua kaki kan tidak seperti itu.
Bahkan kalau dua kaki itu kan hal-hal yang agak berbeda.
Dengan case yang ada di Papua ini.
Memang case di Papua ini adalah khusus spesial.
Maka ini merupakan pembicaraan yang khusus.
Untuk menentukan strategi apa yang harus dilakukan di sana.
Di lain sisi, Partai Amanat Nasional.
Menyayangkan sikap mitra koalisinya tersebut.
Wasekjen Pan Saleh Partaonan Daulay mengharapkan.
Demokrat menyerahkan seluruh kekuatan politiknya.
Karena telah berkomitmen bergabung dengan koalisi Prabowo Sandi.
Saleh juga menilai bentuk dispensasi terhadap DPD Demokrat.
Di sejumlah wilayah itu tak pantas.

karena mayoritas pengurusnya mendukung pasangan jokowi maruf amin
Mengakui tidak bisa memberi sanksi kepada DPD Papua karena mayoritas pengurusnya mendukung pasangan Jokowi.

Sementara itu, untuk mengamankan suara partai di Papua,
Demokrat membutuhkan dukungan dari kadernya. Harus ada CNN-nya dong.
Dukungan sejumlah kader Partai Demokrat.
Untuk pasangan Jokowi Maruf Amin membuat rekan koalisi meradang. PAN.
Mengatakan sudah tidak semestinya dukungan untuk kubu lawan.
Tapi Demokrat juga menolak dikatakan dua kaki dengan dalih.
Mereka hanya bersikap demokratis.
Apa maksudnya dan bagaimana ini bisa diterima oleh rekan koalisi, kita bahas malam ini.
Di sebelah kiri saya sudah ada Mbak Andi Nurpati.
Wakil Ketua Bapilu Partai Demokrat.
mbak andi selamat malam
Terima kasih sudah hadir di sini.
Kemudian ada Faldo Maldini Wasekjen PAN.
Kang Faldo sudah ada di sini.
Dan juga ada Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif SMRC.
Mas Jayadi, selamat malam.
selamat malam mbak putri
Terima kasih sudah hadir di sini.
Mbak Anies, benar ada dispensasi untuk mereka yang mendukung Jokowi Maruf?
Atau belum ada formula yang pas untuk disematkan kepada teman-teman ini?
Sejauh ini memang saya belum pernah mendengar ada istilah dispensasi ya kepada pengurus.
Yang ada misalnya kita menghormati sikap TGB.
Tuan Guru Bajang yang mantan gubernur NTB juga.
Beliau mantan ketua DPD, sebetulnya sudah tidak pengurus di DPD lagi.
Beliau mengambil sikap secara pribadi dan mengundurkan diri sebagai pengurus Partai Demokrat.
Untuk mendukung menjadi timnya Pak Jokowi.
Nah, seperti ini, apakah itu yang dimaksud dengan dispensasi?
Kan kita menghormati sikap-sikap individu ya, dan beliau juga bukan ketua DPD.
Nah, karena itu saya kira apa yang kita mendengarkan pernyataan-pernyataan.
Dari beberapa kader Partai Demokrat tentu berbeda konteksnya dengan yang memang masih menjadi pengurus.
Nah, kaitan dengan beberapa misalnya.
Misalnya Pak Lukas, kita juga baru mendengar melalui media, belum ada pernyataan resmi ke partai.
Oke, belum ada konfirmasi, klarifikasi.
Pribadi ya, oke.
Oke, jadi masih belum bisa mengambil sikap yang firm atau bagaimana?
Tapi bagaimanapun kan sudah ada beberapa, sudah ada TGB, sudah ada Deddy Miswar.
Kemudian memang bisa dikatakan dengan dalih memang tidak menjadi pengurus.
Kemudian Pak Dekarwo juga pada saat itu juga sudah mengatakan keberpihakannya gitu.
Kalau Pak Deddy Miswar memang bukan pengurus, tapi beliau pendiri ya, pendiri Partai Demokrat.
Yang kemarin kita rekomendasi menjadi calon gubernur di Jawa Barat.
Nah, karena itu juga saya kira sikap pribadi.
Nah, kalau Pak Dekarwo sudah memberikan klarifikasinya kepada DPP Partai Demokrat.
Mengenai apa yang muncul pemberitaan itu, dan beliau tetap akan mengikuti garis kebijakan dan keputusan pimpinan.
Dan sejauh ini sudah ada keputusan misalnya untuk Pak Dekarwo sekalipun?
Keputusan yang dimaksud di sini adalah Partai Demokrat sudah jelas mendukung Pak Prabowo Sandi.
Sebagaimana yang sudah kita daftarkan ke KPU.
Dan itu adalah keputusan tertinggi dari majelis Partai Demokrat.
Tinggi namanya, yang juga ketuanya Pak SBY.
Nah, ini tentu mekanisme kita berbeda dengan partai-partai yang lain.
Seperti misalnya PAN beda mekanismenya.
Kalau nggak salah PAN itu ada rakernas ya untuk memutuskan kalau kita cukup dengan majelis tinggi.
Nah, apa pun keputusan majelis tinggi, maka semua pengurus daerah seharusnya wajib mengikuti keputusan majelis tinggi.
Dan mereka memang tidak dilibatkan dalam pengambilan keputusan itu.
Tetapi DPP dan Majelis Tinggi sudah pernah mempersilahkan semua DPD untuk melakukan.
Rapat internal, rapat koordinasi internal mengumpulkan seluruh DPC DPC untuk kemudian diambil aspirasinya.
Nah, itulah mungkin waktu itu misalnya Pak Dekaro bikin pernyataan ke publik bahwa.
Dari aspirasi masyarakat pengurus yang ada di Jawa Timur itu menginginkan berkoalisi ke Pak Jokowi.
Nah, itu adalah hasil rakernya Jawa Timur.
Tentu setiap daerah berbeda.
Nah, apa pun usulan-usulan dan aspirasi dari daerah ini kemudian itu dihimpun.
Kemudian menjadi keputusan majelis tinggi partai yang hanya mempertimbangkan hasil daerah.
Tetapi keputusan tertinggi ada di Majelis Tinggi dan itu sudah kita buktikan dengan mendaftarkan Pak Prabowo Sandi ke KPU.
Oke, tapi mungkin kalau misalnya yang dilihat oleh rekan koalisi mungkin juga kemarin dikatakan juga oleh teman dari PAN kan sudah mengatakan.
Sebenarnya kalau misalnya bagaimanapun memang dikatakan mereka Pak Deddy Mizwar bukan pengurus, tapi pendiri TGB juga bukan pengurus.
Tapi bagaimanapun label yang tersemat selama ini kan biru warnanya Partai Demokrat.
Mungkin itu kemudian yang juga menjadi sedikit masalah bagi teman-teman rekan koalisi.
Ini ingin saya sampaikan bahwa pertama koalisi masih solid.
Jadi kita telah confirm mendukung Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Jadi dalam konteks koalisi ini tidak ada masalah sama sekali.
Jadi kami menyatakan di sini bahwa koalisi masih solid dan tidak ada sedikit pun perpecahan yang timbul atas dinamika ini.
Yang kedua, kami sangat menghormati bagaimana proses yang ada di Partai Demokrat.
Nah, kami etika politik bahwa kami tidak boleh mencampuri urusan partai politik lain.
Oleh karena itu kami percaya Pak SBY sudah melewati banyak badai dan beliau adalah orang yang memang jago dalam tanda kutip berpolitik menurut kami.
Oleh karena itu kami yakin permasalahan ini mungkin atau dinamika ini mungkin kita bahasakan.
Ini akan selesai dalam waktu dekat melalui Partai Demokrat.
Oleh karena itu.
Mungkin pengambilan keputusan secepat-cepatnya mungkin.
Dalam artian begini, yang paling penting bagi kami sekarang karena kita ada 4 partai politik yang sudah mendaftarkan Pak Prabowo Sandi.
Kita melihat apa yang harus kita persiapkan ke depan.
Karena dalam tanggal 20 akan dirilis tim suksesnya, listnya siapa.
Nah, itu yang jauh lebih penting.
Nah, tapi ada catatan yang mungkin perlu kita garis bawahi ya.
Bahwa tentang kepala daerah yang sebenarnya itu yang juga menyatakan dukungan.
Nah, itu mungkin.
Agak kurang etis secara politik.
Karena memang beliau dipilih oleh masyarakatnya sebagai kepala daerah.
Dan agak berbahaya sih sebenarnya menurut kami jika menyampaikan dukungan pada salah satu calon A atau B.
Nah, itu mungkin yang perlu menjadi perhatian bagi kita semua gitu.
Dan tidak hanya Pak Lukas gitu.
Ada banyak sekali yang menyatakan seperti itu.
Tapi harus dipelajari juga statementnya.
Saya juga belum mencermati itu ya.
Kalau memang seorang kepala daerah mengatakan kami akan mendukung Pak Jokowi karena beliau presiden.
ya saya kira itu benar
Tapi konteksnya di sini harus dilihat.
Dia mendukung sebagai kepala negara dan dirinya sebagai gubernur misalnya.
Itu dalam kerja birokrasinya benar gitu kan.
Makanya kita harus mencermati juga sejauh.
Mengarahkan itu berbahaya.
Tapi tidak ada, sejauh ini belum ada konfirmasi karena kan.
Tapi Pak Lukas belum.
Dari Pak Lukas belum, tapi sebenarnya cukup aneh ya.
Karena sudah bergulir di media 2 hari terakhir.
Tapi Pak Lukas belum ada konfirmasi secara tertulis ataupun secara lisan kepada Partai Demokrat?
Kita masih beri kesempatan kepada apa namanya.
Serah terima jabatan dulu dan lain-lain.
Pertama gini ya.
Menanggapi sedikit tadi soal.
Gubernur atau kepala daerah.
Itu kan jabatan politik.
Kebanyakan mereka adalah berasal dari partai politik.
Jadi itu hak politik mereka juga.
Untuk menyatakan dukungannya kepada salah satu pendukung.
Dan itu tidak ada masalah.
Pak Aher Gubernur Jawa Barat tahun.
2014 itu mendukung Prabowo dan menjadi ketua tim sukses Prabowo di Jawa Barat.
Itu juga tidak dipersoalkan oleh undang-undang.
Jadi itu persoalan politik aja.
Nah, menurut saya begini.
Masalah ini seperti kata Bung Faldo tadi ya.
Ini masalah kecil atau bisa dianggap tidak terlalu signifikan.
Kalau dia hanya persoalan.
Satu terkait dengan pemilihan presiden.
Yang kedua hanya terkait dengan soal elit. Gitu.
Kalau ini cuma soal persoalan pemilihan presiden elit.
Ya udah diselesaikan saja di antara elit kan.
Tapi kalau ini dikaitkan dengan hal kedua.
Bahwa ini terkait juga dengan nasib partai partai politik.
Di dalam pemilu legislatif. Satu.
Yang kedua, kalau pernyataan para elit.
Atau yang disebut dengan yang menyeberang ke Jokowi atau apa pun itu.
Itu tidak sekedar mewakili pribadi.
Tapi mereka dianggap simbol dari suara arus bawah misalnya.
Atau katakanlah seperti misalnya contohnya Lukas NMB kan.
Yang argumennya disampaikan adalah.
Sebagian besar rakyat Papua itu.
Kalau Lukas NDP mendukung Prabowo.
Ada kemungkinan sulit bagi Demokrat.
Untuk mendulang suara di situ.
Jadi kalau ada kaitan dengan itu kan.
Dia menjadi soal yang tidak mudah.
Dan kita tahu bahwa partai-partai politik itu.
Partai politik itu secara keseluruhan kan dua tujuannya.
Di pemilu 2019 nanti.
Beda dengan 2014 ya.
Kalau 2014 kan satu-satu tuh.
Untuk pertama menang dulu di legislatif.
Setelah itu menang di Pilpres. Di
dua ribu sembilan belas kan beda
Mereka harus bersama-sama.
Jadi goalnya ada dua.
Satu, kalau bisa capres cawapres yang dia dukung menang.
Kalau partai politik kalau bisa kadernya menjadi capres dan cawapres.
dan dia akan berjuang untuk itu
Yang kedua, nah ini yang wajib.
Tidak boleh tidak.
Dia tetap bisa bertahan untuk tetap masuk di parlemen.
Atau dia kalau dia sudah masuk di parlemen.
Mempertahankan suara yang diperoleh tahun 2014 minimal.
Kalau bisa meningkatkan.
Sejumlah partai, karena capres cawapres cuma ada dua saat ini.
Sejumlah partai kan tidak punya capres, tidak punya cawapres.
Misalnya bagi Demokrat.
Seberapa prioritas itu memenangkan capres cawapres.
Dia akan jadi prioritas.
Kalau dia ada kaitannya dengan pemenangan pileg.
Kalau pemenangan pileg itu tidak ada kaitannya dengan.
Kalau pemenangan pilpres tidak ada kaitan dengan pemenangan pileg.
Bagi Demokrat atau PAN.
Memenangkan pilpres itu menjadi.
Dan bagaimana kita mencari prioritas itu?
Yang mana yang akan diprioritaskan?
Pilpres itu terjadinya nasional.
Dapilnya itu nasional kalau pilpres kan.
Itu sebetulnya pertarungannya lokal.
Yaitu di dapil masing-masing.
Apakah lebih mudah memperjuangkan itu berarti?
Jadi dinamika lokal di dapil itu akan berpengaruh.
Itulah misalnya yang bisa menjelaskan kenapa.
Dari perspektif itu ya.
Kenapa misalnya Lukas NMB.
Papua kan dapilnya.
Satu ya Papua, Bu ya.
Satu. Ada Papua dan Papua Barat. Satu.
Jadi dinamika lokal di situ.
Itu mungkin dalam hitung hitungan.
Lebih memungkinkan untuk.
Minimal tidak bersuara.
Untuk mendukung Prabowo.
Jadi sekarang hitung-hitungannya.
Artinya kalau misalnya menyambung dari pernyataan Mas Jayadi itu.
Berarti itu membenarkan pernyataan Mas Ahaye.
Mengatakan Demokrat tidak dua kaki dalam hal ini.
Ada hitung hitungannya untuk legislatif.
Nanti setelah jeda kita bahas lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal polemik ya.
Polemik dari beberapa kader Partai Demokrat.
Yang kemudian menyatakan dukungan kepada Jokowi.
Khusus sekali yang kita bahas pada malam hari ini.
Mungkin yang lainnya sudah dijawab oleh Mbak Andi tadi.
Tapi untuk Lukas NMB misalnya.
Kita bicara soal dapil ini.
Masing-masing partai politik harus berjuang sendiri-sendiri.
Ada pernyataan yang menarik dari Ketua Satuan Komando Tugas Bersama Kogasma Demokrat.
Agus Harimurti Yudhoyono mengatakan.
Kami akan fokus pada upaya memenangkan Partai Demokrat.
Ini menjadi pekerjaan rumah dan ikhtiar kader Partai Demokrat.
Di mana pun kader Demokrat berada.
Artinya sudah ada hitung hitungan yang pasti soal itu.
Saya kira itu pilihan yang paling masuk akal bagi partai seperti Demokrat.
Pada saat ini tentu ada hitung hitungannya ya.
Dan itu mungkin saja bisa berubah.
Pertanyaan paling mendasar sekarang bagi Partai Demokrat.
Dan mungkin juga banyak kader Demokrat.
Demokrat dapat apa dalam koalisi Prabowo Sandi sekarang ini?
Tim pemenangan nggak dapet.
Yang lain yang katanya ada isu soal bantuan logistik kampanye.
Nggak jelas juga misalnya.
Oke, dijanjikan Mungkin Mbak Andi itu.
Bisa jawab, Mbak Andi.
Menteri atau apa.
Iya kalau menang.
Artinya sekarang sudah bikin perhitungan sendiri kan Demokrat.
Saya kira semua partai sama lah ya.
Untuk memperhitungkan pileg itu menjadi pasti prioritas utama.
Semua partai politik saya yakin bahwa pileg itu prioritas utama.
Baru kemudian secara simultan ini.
Kecuali partai yang ada capres cawapresnya.
Kecuali partai yang ada capres cawapresnya betul.
Secara kadernya tentu akan lebih.
Berlebihan Lebih, apa.
Lebih mudah menjual mungkin ya.
Bukan lebih serius lah gitu ya.
Lebih semangat lah kurang lebih begitu.
Untuk mereka lebih all out lagi dibandingkan partai yang lainnya.
Karena kan di Indonesia kita juga punya banyak pengalaman.
Siapa pun yang terpilih kemudian rame-rame lagi masuk di koalisi pemerintahan.
Nah, ini juga kan sesuatu yang kemudian menjadi pembelajaran.
Tapi saya pikir begini.
Bahwa tentu kita mencermati juga.
Terutama karena serentak pertama kali sekarang ini.
Antara pileg dengan pilpres ini menjadi perhitungan utama bagi partai politik.
Pertama, menyelamatkan partainya sendiri.
Untuk mendapatkan minimal parliamentary threshold.
Dan itu banyak partai yang nyaris kira kira tidak masuk.
Dan sudah ada yang pernah tidak masuk gitu ya.
Sekarang ikut tanding.
Apalagi juga ada partai baru.
Nah, ini kemudian menjadi sesuatu.
Bukan hanya yang ada di koalisi Pak Prabowo.
Tapi terutama juga yang ada di koalisinya Pak Jokowi ya.
Nah, kalau kemudian itu berpengaruh terhadap.
Bagaimana sikap masyarakat memilih caleg-caleg dan partai politik?
Berpengaruh terhadap dukungan capres.
Ini juga harus kita cermati.
Wilayah Jawa Tengah, oke, kita sebut majority adalah Pak Jokowi.
Sebutlah begitu ya.
Atau hampir katakanlah pasti lebih banyak lah Pak Jokowi di situ ya.
Maka ketika caleg yang berasal dari partai pendukung Pak Prabowo.
Yang berada di wilayah Jawa Tengah.
Ini mesti kerja all out betul untuk bisa memenangkan calegnya di situ.
Begitu juga sebaliknya.
Ketika misalnya partai-partai yang di koalisi Pak Jokowi masuk ke wilayah.
Wilayahnya pendukung Pak Prabowo.
Mereka juga sangat hati-hati untuk menyodorkan nama Pak Jokowi di sana.
Nanti bisa ditolak oleh masyarakat untuk memilih calegnya.
Ini yang menurut saya.
Perlu juga nanti apa namanya semacam survei juga.
Bagaimana membaca situasi yang seperti ini?
Yang kemudian nanti kan yang diharapkan ini adalah caleg.
Caleg yang paling banyak nanti akan membantu capres.
Untuk menghidupkan mesin partai.
Dan caleg ini akan bekerja sekaligus untuk pemenangan capres.
Demokrat all out-nya ke capresnya atau ke caleg-calegnya?
Kalau Demokrat sudah pasti dia akan all out.
Pertama pasti untuk kepentingan partai.
Yaitu tentunya caleg kita harus bertambah.
Kemudian ya tentu karena kita mendukung Pak Prabowo, Pak Sandi.
Maka tentu kita juga akan all out untuk mengkampanyekan Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Bagaimana dengan Pan, Faldo?
Ya, kita rasa dari rapat-rapat yang kami ikuti ya.
Karena sama dua-duanya tidak ada representasi capres.
Dalam dinamika pembentukan tim sukses.
Dalam apa gitu.
Kami dari PAN sejujurnya telah meninggalkan.
Bukan meninggalkan PAN-nya.
Tapi kami juga meletakkan Pak Prabowo Sandi sebagai prioritas awal sebenarnya.
Karena bagi kami.
Telah ada penandatanganan komitmen antar ketum partai politik gitu ya.
Oleh karena itu tidak ada lagi prioritas pileg.

Kita fokus untuk bagaimana caranya kita memenangkan Pak Prabowo Sandi, itu satu.
Nah, yang kedua.
Yang ingin saya sampaikan juga tadi.
Buat mengomentari Bang Jayadi gitu.
Bahwa bukan masalah hukum sih bang memang.
Tapi masalah etik saja gitu.
Etika dalam seorang pejabat tinggi.
Seorang kepala daerah.
Namun yang menjadi lebih penting juga.
Kami yakin bahwa Pak SBY itu seorang kesatria.
Beliau pasti memegang integritas untuk mendukung siapa yang memang dicalonkan oleh Partai Demokrat.
Oleh karena itu kami percaya.
Bagaimanapun dinamikanya nanti.
Tetap Prabowo Sandi menjadi prioritas untuk setiap partai politik.
Ini dinamika biasa.
Sekali lagi ini dinamika biasa menurut kami.
Dan kami memang dengan.
Kami percaya yang namanya kemenangan itu bisa diraih dengan perkumpulan yang sangat intensif.
Nah, kami memang intens.
Tadi juga bertemu Pak Hinca, Sekjen Demokrat gitu.
Beliau juga mengkonfirmasi bahwa kakinya memang ada dua, bukan satu gitu loh. Nah.
Jadi hal-hal itu yang memang yang menurut kami justru lebih penting.
Dan sekali lagi.
Hal ini bisa juga nanti.
Akan terjadi di PAN.
Akan terjadi di Gerindra.
Atau terjadi di PKS gitu.
Insya Allah dalam beberapa waktu depan.
Kan tim sukses akan dirilis tanggal 20.
Orang-orang kan pada nunggu.
Nanti itu akan semakin jelas.
Mas Jayadi, tapi sebenarnya untuk sikap yang saat ini diambil Demokrat,
Apakah itu cukup membingungkan untuk memberikan warna ini?
Demokrat warnanya Jokowi atau Prabowo sebenarnya?
Ini sebetulnya persoalan komunikasi politik aja gitu.
Tadi Bu Andi sudah
Secara implisit apa yang disampaikan Bu Andi itu adalah bahwa.
Sebenarnya semua partai itu bisa dua kaki loh. Iya.
Tergantung dinamika dapilnya.
Karena sekali lagi.
Kalau prioritas utamanya partai.
Penentu kemenangan itu ada tiga faktor besarnya.
Yang kita sebut efek ekor jas.
Yang kedua adalah mesin partai dan simbol partai.
Yang ketiga, caleg di dapil.
Tiga ini tidak selalu berjalan beriringan.
Tadi yang disebut oleh Ibu Andi.
Nyalon di Sumatera Barat 1 atau Sumatera Barat 2.
Yang masif itu pendukung Pak Prabowo misalnya ya.
Bagaimana nih si caleg berkampanye di situ?
Apakah dia akan mati matian mengkampanyekan Jokowi?
Dengan resiko dia nggak dipilih.
Atau dia diem aja misalnya minimal.
Tidak mengkampanyekan Jokowi.
Tapi dia mengkampanyekan dirinya sendiri.
Sambil mencoba membujuk orang untuk memilih Jokowi.
Jadi minimal itu kan.
Dia tidak akan secara terang terangan gitu.

Kalau itu yang menjadi strategi dasar.
Kalau itu yang menjadi strategi.
Demikian juga sebaliknya ya.
Tadi yang Ibu Andi kan contohkan sebaliknya.
Di Jawa Tengah kan gitu.
Kalau itu yang menjadi strategi dasar.
Untuk partai-partai seperti Demokrat atau PAN.
Atau katakanlah di kubu Jokowi itu partai seperti Perindo.
Kemudian partai yang lain.
Yang tidak punya capres cawapres dalam tiketnya.
Strategi pokok mereka adalah menggantungkan.
Suara di dapil pada calonnya.
Dan pada kekuatan dan mesin partai.
Oke, artinya Demokrat nggak dua kaki.
Bisa disebut begitu.
Itu bisa menjadi strategi dasar.
Itu pilihan rasional dari sebuah partai.
Nah, soal bagaimana kemudian.
Apakah itu berarti harus secara brutal?
Menyatakan kami memang mendukung Prabowo.
Tapi juga mendukung Jokowi.
Misalnya atau sebaliknya.
Kan tidak harus begitu.
Bisa berkomunikasi secara politik kan.
Misalnya di tingkat nasional.
misalnya di tingkat nasional
misalnya di tingkat nasional
Demokrat dengan tegas menyatakan bahwa.
Mereka mendukung Prabowo Sandi.
Tapi pada saat yang sama.
Kader-kader yang memiliki dukungan berbeda.
Dengan pertimbangan pertimbangan dinamika dapil tadi.
Tidak sampai dipecat misalnya.
Tapi menarik nih.
Kita juga ada pernyataan dari.
Kita dengar ya.
Kalau Partai Demokrat tidak banyak.
Bahwa memang ada suara-suara.
Tetapi sepanjang kami bertanya kepada kader kami,
Waktu dipanggil oleh.
beliau menyatakan dia tetap bersama demokrat
Beliau menyatakan dia tetap bersama Demokrat. Ya.
memang agak enggan mendukung prabowo sandi

Karena mungkin karena faktor latar belakang kemarin gagal didukung di Pilgub ya.
Tetapi beliau menegaskan.
Tidak masuk sebagai tim kampanye Pak.
dan tetap bersama demokrat
Dan tetap bersama Demokrat.
tetap bersama demokrat
Jadi ini simpang siur.
Media juga yang ramai sih.
Sampai sekarang masih tetap semua di garis komando partai.
Ya, bukan tidak masalah.
Tentu kami akan memperhatikan.
Mana yang layak diberikan perhatian khusus dan mana yang tidak boleh.
Menarik sekali mana yang layak diberikan perhatian khusus ya.
Jadi tetap berada di garis komando partai.
Tapi saya mendukung lawannya. Itu.
Agak membingungkan dan sepertinya bisa diterima oleh teman-teman Demokrat.
Nanti akan manis pada waktunya. Oke.
Artinya masih mencari formula ya sekarang?
Jadi begini, memang kita ini kan Demokrat belum melakukan konsolidasi internal terkait dengan Pilpres.
Karena memang kewenangan Majelis Tinggi Partai Demokrat ini untuk menentukan capres, cawapres.
Berbeda dengan PAN, dia mesti raker ya, diikuti oleh seluruh pengurus daerah.
Kalau kita tidak, tapi kita pernah menjaring aspirasi dari seluruh DPD dan DPC.
Itulah kemudian Pak Dekarwo mengeluarkan pernyataan bahwa hasil rakernya DPD Jawa Timur.
Yang dihadiri oleh seluruh pengurus DPD dan DPC itu majority ke Pak Jokowi.
Tapi kan juga daerah lain punya aspirasi.
Kemudian inilah yang kemudian dibawa ke Majelis Tinggi Partai Demokrat sebagai bagian dari pertimbangan.
Dan Majelis Tinggi memutuskan untuk mendukung dan mengusung Pak Prabowo Sandi, ya sudah.
Sudah final gitu sebetulnya.
Tinggal bahwa ada riak-riak begitu ya, dinamisasi dalam perpolitikan menurut saya sih ya isu usual ya, biasa banget.
Bagaimana meredam kemudian menyelesaikan persoalan ini, saya kira ya tentu Pak SBY dan seluruh jajaran Partai Demokrat.
Akan ya manis pada waktunya lah kalau saya sebut nanti ya kan.
Untuk menyelesaikan persoalan persoalan ini.
Dan dinamika ini kan biasalah dalam dunia politik.
Makanya tadi kalau saya mengatakan misalnya Pak Lukas NMB, kenapa berbunyi seperti itu?
Salah satu yang saya dengar dari orang-orang DPD di sana bahwa karena merasa Pak Lukas tidak didukung oleh Gerindra ketika maju Pilgub.
Nah, salah satunya mungkin itu.
Tapi kan apakah itu harus sampai kemudian seterusnya gitu kan?
Ini waktu masih panjang, cukup lah untuk konsolidasi lagi.
Kalaupun ada sikap-sikap nanti yang lain juga, mungkin partai yang koalisi Pak Jokowi juga kedengarannya seperti Golkar juga.
Ada dua tiga pendapat.
Yang jelas koalisi masih solid.
Oke, koalisi masih solid, tapi misalnya ada kekecewaan kalau misalnya sekarang.
Sikap Demokrat untuk kemudian membolehkan partainya untuk membolehkan kader untuk menyeberang ke kubu lawan itu.
Nanti kalau misalnya dihubungkan dengan kekecewaan misalnya Mas AHY yang tidak terpilih jadi cawapres.
Kalau kader ya yang bukan pengurus, kita juga nggak bisa memaksakan.
Saya kira partai mana pun nggak bisa memaksakan itu.
Dan ada juga ya di sebelah sana juga pindah ke sini juga ada.
Itu kalau kader ya.
Tapi kalau misalnya dia pengurus, apalagi kalau dia ketua DPD, ini sesuatu yang berbeda.
Memang pada saatnya.
Saya kira Pak SBY akan memberikan suatu instruksi ataupun semacam koordinasi yang lebih intens ya.
Karena kita memang sama sekali mengumpulkan DPP sekalipun untuk menyampaikan soal pilpres belum pernah ya.
Kita masih disibukkan dengan pileg.
Oke, bagaimana sekarang kemudian mekanisme agar hal-hal seperti ini tidak terulang lagi karena perjalanannya masih panjang ya sampai tahun depan.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.

Menyeberang mendukung Joko Widodo. Tadi dikatakan dalam konteks realitas politik saat ini yang kemudian.
Juga ada hitung-hitungan untuk pemilihan legislatif, itu bisa saja terjadi juga dengan partai lain.
Kalau PAN bagaimana menyiasati untuk memastikan itu tidak terjadi?
Atau juga tentu saja ada hitung hitungan realistik kan?
Iya, kalau bagi kami ini adalah ujian kedewasaan kita dalam berpolitik.
Kita harus tahu bahwa kita telah menyatakan dukungan ke siapa.
Dan bagi kami, kami sangat yakin dengan model begini, dengan intensitas kesolidan tim yang selalu berkumpul setiap hari, tidak akan.
Ada transaksional, saya jamin.
Nah, oleh karena itu kami dari PAN memang mekanismenya.
Ya sudah, memang ada rakernas, ada ini, ada itu.
Ada beberapa DPD yang mendukung Jokowi juga.
Tapi memang pada prinsipnya setelah diputuskan bulat kita fokus.
Dan memang kader PAN memang pada prinsipnya seperti saya, siapa pun.
Ada yang di NTT juga tetap mengkampanyekan Pak Prabowo.
Suka tidak suka, ini adalah konsekuensi politik.
Dan sehingga kita harus lebih dewasa dalam berpolitik, khususnya ini.
Oleh karena itu terkait yang kasus Demokrat kami menyerahkan kepada Partai Demokrat.
Kami tidak ingin ikut campur, tapi pada prinsipnya.
Yang bisa kami pastikan dalam rapat-rapat pertemuan, dalam diskusi.
Dalam gathering, dalam potluck atau apa pun itu yang kami lakukan.
Itu selalu rame dan solid.
insya allah solid
Iya, yang pasti dinamika lokal ini terjadi di semua partai.
Cara paling aman bagi partai-partai.
Karena ini terkait dengan komitmen.
Kepada koalisi di tingkat pilpres adalah.
Ya, membiarkan itu menjadi dinamika di tingkat lokal.
Cuma dalam kasus Demokrat itu menjadi menarik.
Karena sejumlah orang, sejumlah tokoh penting di partainya.
Menyatakan secara terbuka.
Di PAN kan kebetulan belum ada kepala daerahnya.
Yang secara terbuka menyatakan.
Tapi ketika pileg itu terjadi.
Maka dinamika lokal itu akan terjadi.
Cara paling aman menurut saya bagi Partai Demokrat atau partai lain adalah.
Membiarkan itu menjadi dinamika lokal.
Pada saat yang sama.
Kemudian persoalan kaitan antara dukungan dalam koalisi pilpres.
Dengan persoalan prioritas di pileg itu.
Itu dijadikan persoalan komunikasi politik.
Jadi secara normatif misalnya Demokrat kan tetap menyatakan secara resmi.
Bahwa dia mendukung Prabowo Sandi begitu.
Iya, menyatakan secara resmi mendukung, tapi kemudian kalau di
Secara internal haknya Demokrat kemudian untuk tidak menghukum kadernya.
Tapi haruskah ada kejelasan sikap misalnya yang harus diambil oleh Pak SBY?
Misalnya dalam waktu dekat untuk segera menjelaskan.
Segera menjelaskan identitasnya.
Harus ada kejelasan sikap itu.
Kalau itu saya kira tidak akan ada istilahnya gini.
Sudah satu kali mengambil keputusan, ya Pak SB tetap begitu keputusannya.
Sudah resmi kita mendaftarkan Pak Prabowo dan Pak Sandi ke KPU.
Itu final udah, nggak mungkin ada perubahan.
Bahwa ada di daerah yang tadi riak-riak.
Daerah yang kemudian kader kita berbicara.
Yaitu side effect lah ya, kemudian mungkin akan kita selesaikan dengan baik.
Saya kira secara normatif itu bisa. Kalau DPP tidak ada.
Itu saya kira bisa dipahami. Tetapi kalau kita lihat mulai dari penetapan capres cawapres.
Sampai ke sekarang itu memang ada sikap sikap DPP yang terkesan.
Memberi pesan kepada kader kadernya untuk boleh berbeda sikap.
Misalnya begini nih, misalnya kita ingat kasus Jenderal Kardus dan mahar 500 miliar.
Ya kan? Yang dikeluarkan oleh wakil sekjen Partai Demokrat sendiri.
Nah, ada kesan itu dibiarkan, tidak ada sikap resmi Partai Demokrat.
Apakah Andi Arief salah atau bagaimana? Tidak ada.
Demikian juga dengan ketika Pak Dekarwo juga menyatakan itu.
Belum ada sampai sekarang misalnya pernyataan resmi dari Partai Demokrat.
Nah, barangkali ya itu sekali lagi ini tergantung. Soal Andi Arief ini juga ada pernyataan.
Menarik nih dari Andi Arief terkait dengan sikap yang saat ini diambil oleh Partai Demokrat. Kita lihat sama-sama. Politik dua kaki adalah PAN dan PKS. PAN mengusung Prabowo Pilpres namun ikut Menteri Jokowi. PKS ikut dalam kabinet SBY namun di parlemen melawan. Demokrat tidak ada catatan. Jadi jangan khawatir itu. Ya, ya. Artinya kan. Jadi memang bisa terjadi dengan siapa saja, tinggal hitung-hitungan politik.

Sekarang misalnya berdasarkan data sampai dengan Mei Juni 2018 sampai dengan pilkada itu, saya kira Demokrat juga punya data internalnya, ada sekitar 37-38% pemilih Demokrat itu cenderung ke Pak Jokowi.
Sekitar 30% ke Pak Prabowo, 30 persennya ingin AHY.
Jadi, nah sekarang oke, yang 38% yang mendukung Jokowi ini plus 30% yang ke AHY itu mau diapain?
Itu yang menjadi pertanyaan kan, apakah Demokrat sudah selesai mendiskusikannya atau belum?
Mungkin belum, sehingga kata Bu Andi tadi perlu mengkonsolidasikan diri kembali melalui rakornas atau semacam itu.
Saya rasa begini sih, PAN juga banyak punya bupati dan wali kota, tapi kita komit kok dukung Prabowo Sandi, Mas, komit kok. Jadi emang nggak ada masalah.
Dan kita full team mendukung Pak Adi gitu, Prabowo Sandi.
Nah juga terkait yang kardus itu kan di Bawaslu udah kelar, Mas. Udah keluar putusannya tuh.
Bahwa tidak ada pembuktian.
Saya membicarakan Partai Demokrat, sikap Partai Demokrat, bukan luar.
Tapi kalau konteks PAN tadi, kita punya banyak bupati, kita punya banyak wali kota, itu full team dukung Pak Prabowo Sandi. Insya Allah.
Jadi tidak ada paksaan, tidak ada kesimpulan-kesimpulan, memang kita udah komit gitu, udah kita tanda tangan kok. Oke.
Oke, Mbak Andi, jadi apa langkah terdekat yang akan diambil secepatnya mungkin oleh Majelis Tinggi Partai, mungkin sedang dibicarakan sekarang?
Kalau majelis tinggi partai udah final, kan udah memutuskan Pak Prabowo dan Sandi.
Udah final, tapi kemudian kan pergerakannya.
Ya, itu bukan lagi tuh, sudah bukan tugas majelis tinggi, itu tugasnya DPP untuk mengkonsolidasi internal strukturalnya, birokrasinya, kader-kadernya untuk bagaimana solid mendukung Pak Prabowo dan Sandi.
Jadi memang saya mengatakan tadi bahwa Demokrat dengan PAN itu berbeda aturan aturannya dalam melakukan sebuah keputusan.
Bahwa di Demokrat juga memang dari dulu juga kok sejak Pak SBY menjadi presiden, kadang juga kadang Demokrat itu berbeda pendapat gitu ya.
Tapi kan keputusan yang harus dilihat, bukan oknum-oknum gitu loh.
Nah, keputusan inilah yang semua garis yang harus diikuti oleh semua pimpinan dan seluruh kader.
Nah, bahwa ada sikap-sikap kader Demokrat yang kemudian punya pendapat seperti itu atau berbeda dengan garis pimpinan, ini tetap akan kita rapikan lagi.
Oke, akan dirapikan.
Menjadi tugas kita kan dinamika internal demokrasi internal Partai Demokrat itu mereka ini cukup apa ya, cukup demokratis lah gitu ya. Kita.
Mendengarkan kritiknya, misalnya Andi Arief bicara, mungkin dia punya bukti atau tidak punya bukti, kita lihat dulu.
Tidak bisa kita langsung menyalahkan dia walaupun sudah diproses Bawaslu, sudah final juga urusan itu, ya kan.
Nah, kemudian setelah itu kan tidak ada lagi bunyi apa-apa, artinya kita menghormati proses yang sudah berjalan sesuai dengan aturan.
Nah, demikian juga dengan yang lain-lainnya.
Dulu misalnya juga kasus Ruhut Sitompul ya dan seterusnya, itu semua juga bisa terselesaikan dengan baik.
Dan yang pasti bahwa saya kira tidak perlu diragukan dengan posisi Demokrat.
Saat ini sudah jelas itu resmi kita daftarkan Pak Prabowo dan Sandi ke KPU, ditandatangani oleh Pak SBY sebagai ketua umum.
Dan Sekjen sebagai Sekretaris Jenderal ada Pak Hinca Panjaitan.
Bahkan Mas AHY ikut mengantarkan pendaftaran Pak Prabowo dan Sandi.
Ini sudah sangat kelihatan kepada publik.
Bahwa Mas AHY kita angkat menjadi ketua Kogasma untuk pemenangan pemilu Demokrat.
Iya, memang beliau adalah sudah ditunjuk oleh DPP dan beliau akan keliling Indonesia juga.
Untuk tentunya karena kita terus akan berkampanye untuk kepentingan partai dan caleg.
Dan tentunya juga kepentingan capres-cawapres Pak Prabowo dan Sandi.
Oke, tidak main dua kaki?
Tidak main dua kaki.
Main aman penuh perhitungan?
Ya tentunya kita bukan istilah tidak main aman.
Tugas kewajiban kita adalah memenangkan tentunya pertaruhan yang harus kita hadapi.
Pileg kita harus menang.
Caleg kita juga harus menang.
Capres kita juga harus menang.
Oke, yang ketiga.
Baru disebut capresnya baik.
Terima kasih, Mas.
Iya, terima kasih.
tiga tiga aja lah
Oke, terima kasih, Mas.
Urutan itu tiga-tiganya.
Mas Jayadi Hanan, terima kasih.
Bang Faldo, terima kasih.
Mbak Andi Nurpati, terima kasih.
Dan kami segera kembali.
Tetap bersama kami.